Sementara itu, periode kuartal pertama 2023 masih menggunakan realisasi Agustus sampai Oktober 2023.
Image Saudi Arabia yang di mata beberapa.
Kamu kenapa sih suka main yang ini? Seru. Seru.
Karena ya mungkin salah satunya karena heat wave sendiri.
Ada. 195-an gitu.
Pertumbuhannya 2 kuartal minus, kemudian tiba-tiba sekarang sudah 2,6% tumbuh.
Lalu juga kita bicara soal iklim gitu ya, lingkungan.
Alat alat ini terus dipakai sejak 1926 dengan beragam benang seperti songket dan sutra.